Bang Riko, kita akan bergabung ke Grand Melia Hotel, tempat pertemuan antara PKS dan Partai Demokrat yang sesaat lagi akan menggelar konferensi pers. Kita dengarkan bersama.
pertemuan antara pks dan partai demokrat yang sesaat lagi akan menggelar konversi pers kita dengarkan bersama
pertemuan antara pks dan partai demokrat yang sesaat lagi akan menggelar konversi pers kita dengarkan bersama
Koalisi ini akan semakin kuat, semakin solid. Banyak visi misi yang kita lihat sama ya.
Kesepakatan bersama. Bahkan saya melihat titik pandang yang ya saya melihat sama lah.
Untuk bagaimana ke depan kita membangun Indonesia yang lebih bagus.
Bidang ekonomi, bidang sosial, dan seluruh.
Di kehidupan. Yang kita cukup prihatin lah dengan apa yang terjadi pada saat ini. Ya.
Dan dari hati yang paling dalam saya memberikan apresiasi juga kepada Pak SBY yang sudah dengan jelas mendeklarasikan Pak Prabowo sebagai capres.
Ini sesuatu yang membuat kita bangga.
Cara pandang itu punya satu harapan ke depan.
insyaallah itulah presiden indonesia dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Dan banyak hal yang kita sudah bahas tadi.
Pada dasarnya kita ingin bergandengan tangan bersama-sama.
Empat partai ini.
Yang kalau PKS malam hari ini.
Baru berkesempatan atau baru Allah takdirkan untuk kita bertemu.
Tapi kalau di hati ini rasanya susah untuk dipisahkan.
Jadi insya Allah masih banyak yang mesti kita bahas.
Kelihatannya ini setiap hari ketemu terus ini, Pak.
Witir lagi 11 hari.
Luar biasa.
Ya, mudah-mudahan, saya yakin juga setiap saat juga kita akan ketemu.
Sehari 2 hari karena waktu juga sangat pendek.
Kalau calon presidennya sudah.
Ya, insya Allah kita sepakati bersama.
Tinggal calon wakil presidennya lah.
Mesti kita bahas.
Walaupun kita sudah mendengar, menyaksikan rekomendasi dari Ijtima.
Ulama yang kita sudah tahu juga.
Yang mereka ya, punya dua pandangan, tetap presiden adalah atau calon presiden adalah Prabowo dan wapresnya saya sendiri.
Kemudian yang kedua adalah Prabowo Subianto dan Ustadz Abdul Somad.
Tapi karena kita berempat.
Tetaplah kita akan bahas.
Kita cari yang terbaik.
Untuk bangsa dan negara tercinta ini.
Demikian Pak SB, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Saudara-saudara, kami Partai Demokrat baru saja melaksanakan silaturahim dan pertemuan kami secara resmi yang pertama.
Dengan sahabat-sahabat kami dari PKS.
Sebagaimana yang disampaikan oleh sahabat saya Ustadz Salim tadi.
Kami malam ini bernostalgia.
Karena selama 10 tahun kami bersama-sama dalam pemerintahan.
Dulu ketika saya maju sebagai calon presiden PKS.
Adalah yang pertama-tama bersatu dalam koalisi.
Dan diulangi lagi pada pemilihan presiden tahun 2000.
Alhamdulillah Allah kabulkan, kami mendapatkan amanah.
Dan kemudian saya memimpin Indonesia.
Dan kemudian sahabat-sahabat saya dari PKS bersama-sama dalam pemerintahan.
Dan juga dalam parlemen.
Kami bernostalgia, tidak mudah memang memimpin Indonesia.
Negara yang sedang melakukan transformasi.
Dan kemudian yang memiliki.
Memiliki keragaman.
Baik keragaman dalam identitas.
Maupun keragaman dalam kepentingan dan harapan harapan mereka.
Namun di tengah-tengah tantangan dan persoalan itu,
Kita masih ingat Ustadz datang silih berganti.
Tetapi kami tetap sabar, tabah, terus bekerja.
Yang penting semboyan kami dulu.
Negaranya adil, rakyatnya makin sejahtera.
Ini sama dengan nama PKS sebetulnya.
Itulah yang kita jalankan.
Banyak yang salah persepsi tentang PKS.
PKS ini partai Islam, tapi amanah, menghormati demokrasi.
Kompatibel dengan sistem yang berlaku di negeri tercinta ini.
Dan oleh karena itulah kami dulu bersama-sama.
Kami juga tidak menginginkan adanya tindakan-tindakan yang radikal.
Dari siapa pun, dari kelompok mana pun.
Sama posisi kami, dengan demikian insya Allah.
Kalau kami ditakdirkan oleh Allah bersama-sama lagi nanti.
Dalam pemerintahan dan parlemen.
Maka semangat keindonesiaan, semangat kebinekaan.
Namun juga saling menghargai satu sama lain.
Itu bisa terus kami jaga.
Tadi Ustadz Salim menceritakan kepada saya.
Sebagai Menteri Sosial ketika memberikan bantuan sosial.
Itu berlaku bagi semua.
Identitas apa pun, agama, etnis, suku, apa pun.
Karena mereka rakyat Indonesia.
Oleh karena itu, istilah kerakyatan, keumatan, dan kebangsaan.
Harus kita baca dalam satu nafas.
Inilah komitmen kami dan kami ulangi lagi nanti.
Jika insya Allah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bersama sama dalam perjuangan di tahun 2019 mendatang.
Perjuangan ini tidak mudah, Ustadz.
Kita tahu, tapi insya Allah.
Kalau kita lurus, politik kita politik yang baik-baik.
Tidak menyalahgunakan kekuasaan, tujuannya mulia.
Seberat apa pun rakyat akan memberikan dukungan.
Dan Allah akan memberikan pertolongan.
Inilah yang kami bahas secara mendalam.
Kami juga bertukar pikiran.
Persoalan yang dihadapi rakyat kita ini apa?
4 tahun terakhir ini.
Harapan mereka juga seperti apa.
Untuk 5 tahun mendatang.
Tentunya kalau kami ditakdirkan bersatu.
Untuk melakukan perubahan.
Perubahan ke arah yang lebih baik.
Kompetisi dalam pemilu bukan Bratayuda.
Bukan untuk saling menghancurkan.
Saling berkompetisi siapa yang nanti mendapatkan mandat dan kepercayaan rakyat.
Untuk 5 tahun mendatang.
Di situlah koridor kami.
Di situlah etika kami.
Moral politik yang akan kami junjung bersama-sama.
Oleh karena itu kami menyeru kepada siapa pun peserta pemilu.
Mari kita berkompetisi dengan jiwa kesatria.
Kemudian sama-sama mentaati hukum.
Undang-undang dan etika yang berlaku.
Dengan demikian, kalah dan menang akan mendapatkan penerimaan yang tulus dari rakyat kita.
Dan itu yang menjadi semangat perjuangan kami.
Tadi disebutkan oleh Ustadz bahwa.
Untuk cawapres ini kita serahkan kepada capres.
Tentu beliau akan menelaah semuanya.
Mendengarkan rekomendasi dari semuanya.
Untuk memimpin negeri ini.
Dan tentunya membuat koalisi ini tetap solid, bersatu, dan berjuang dengan gigih ke depan.
Saya yakin Capres pada saatnya akan mengkomunikasikan kepada para pemimpin partai politik koalisi.
Nah, di situlah akan ditelaah.
Mudah-mudahan pilihan capres adalah pilihan yang paling tepat dan paling baik.
Saya mendudukkan diri.
Waktu menjadi capres.
Waktu memilih Pak Jusuf Kalla dan Pak Budiono.
Juga seperti itu.
Dan kami serahkan pada partai-partai politik waktu itu.
Kalau cocok bareng-bareng.
Kalau tidak cocok mungkin tidak bareng-bareng.
Kita bikin mudah.
Tetapi saya yakin Pak Prabowo dengan kearifan.
Dengan pertimbangan yang bijaksana akan bisa memilih siapa nanti yang paling tepat untuk mendampingi.
Karena menurut kita bukan hanya harus menang dalam pemilihan presiden.
Tapi kalau terpilih ya amanah, ya mampu memimpin.
Dan kemudian Indonesia lebih baik 5 tahun mendatang.
Prinsip kami yang baik dilanjutkan.
Yang belum baik, yang tidak baik diperbaiki.
Andai kata kami mendapatkan amanah.
Hal-hal yang baik dari Pak Jokowi pun kita lanjutkan.
Tetapi banyak hal yang belum baik.
Atau bahkan kita anggap tidak baik.
Ya bismillah kita perbaiki.
Saya kira itulah hakikat kesinambungan dalam pembangunan dan pemerintahan.
Dengan demikian rakyat juga akan senang melihat pemimpin-pemimpin barunya, pemerintahan barunya, insya Allah.
Itu juga menjalankan politik, menjalankan pemerintahan dengan memegang teguh etika dan moralitas politik.
Saya kira tambahan dari saya seperti itu, Ustadz Salim.
Dan semoga pertemuan malam hari ini membuka lembaran baru untuk kita lanjutkan dalam pertemuan-pertemuan berikutnya lagi dengan niat dan tujuan yang baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Luar biasa sekali, begitu menghargainya ketua pimpinan partai ini, kita bisa lihat.
Bagaimana Bapak Habib Salim Segaf Al Jufri memakai batik yang warna.
Ke Demokrat-Demokratan.
Sementara Bapak SBY memakai batik yang warnanya ke PKS-PKS-an.
Dan mohon maaf kita tidak menyediakan sesi tanya jawab.
Jadi inilah sesi foto bersama.
Tadi kita baru saja mendengarkan press conference yang digelar.
Pasca pertemuan antara Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dengan para petinggi PKS.
Dalam hal ini sudah ada tadi Presiden PKS Sohibul Iman.
Dan juga Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Salim Segaf Al-Jufri.
Kita akan membahas pertemuan antara PKS dan Demokrat.
Kira-kira apa yang ditampilkan baik secara gestur, suasana maupun substansi?
Dari pertemuan antara Demokrat dan PKS bersama Bang Riko Marbun.
Tapi usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami.